Anak zaman sekarang, tahu nggak sih dengan permainan yang satu ini? Estafet daun. Satu lembar.
Daun dioper kepada teman satu kelompok dan dijadikan alas kaki. Ada lagi, daun-daun disusun.
Hingga membentuk lingkaran yang dijadikan sebagai mahkota. Nah, ini juga permainan anti mainstream.
Yakni egrang. Meski belum jago bermain egrang, sejumlah anak tampak penasaran dan mencobanya.
Andira, salah satu anak sekolah dasar, mengaku senang dan antusias bermain membuat mahkota.
Ia berharap banyak lagi tempat yang membuat permainan serupa. Sementara Gilang berharap.
Indonesia terbebas dari COVID-19 dan anak-anak bisa bermain dengan menyenangkan. Bermain tanpa
Gadget. Itulah yang menjadi daya tarik berlibur di Kampung Lali Gadget. Di sini, anak-anak diajarkan
Beberapa permainan tradisional yang belum pernah mereka jumpai sebelumnya. Salah satu
Egrang, Jembatan Daun, dan Dakon. Selain itu, anak-anak dikenalkan pada Hari Anak Nasional.
Dan dapat menulis surat untuk presiden pada selembar kertas karton. Kayak main pindah-pindahan.
Daun. Sampai garis finish siapa yang duluan menang. Terus yang kedua bikin mahkota. Habis bikin mahkota itu.
Irfandi mengungkapkan permainan pada Minggu pagi tersebut merupakan
Dan mencintai permainan tradisional.
Di sisi lain, anak-anak juga diajarkan cara menulis dan menyampaikan pesan pada presiden.
Kita itu ingin mengajarkan anak-anak dengan kesederhanaan.
Mencintai Indonesia dari kampung, dari budaya-budaya yang ada di kampung.
Orang-orangan sawah ini adalah budaya di kampung.
Termasuk permainan tradisional semuanya lahir di kampung.
Dengan bahan alam, mainan dengan, kan orang-orang sawah dari jerami.
Kemudian banyak hal yang bisa dimainkan di kampung.
Kita mengajarkan kesederhanaan mencintai Indonesia.
Nah, yang paling seru bermain di Kampung Lali Gadget ini tidak hanya melupakan gadget.
Anak-anak juga diajarkan untuk berpikir kritis.
Salah satunya adalah menulis pesan untuk Bapak Presiden.
Banyak sekali pesan yang digantungkan kepada orang-orangan sawah.
Dan salah satunya adalah ini.
Anak Indonesia ingin Indonesia terbebas dari kekerasan.
Nah, pesannya pasti akan sampai dong ke Bapak Presiden.

Mengingat masa-masa kecil, bahkan mungkin Anda dapat.
Ikuti turnamen layangan aduan. Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya untuk Anda. Siapa yang tak pernah bermain adu layangan? Ya, mungkin.
Pria berusia 39 tahun ini sudah bermain adu layangan sejak ia kecil. Bahkan ia sudah mengikuti berbagai
Perlombaan layangan aduan.
Dalam 30 besar Piala Gubernur DKI Jakarta 2022 menyingkirkan ratusan.
Peserta. Untuk dapat menyingkirkan ratusan peserta, ia menggunakan benang khusus. Halo Pak, dengan Pak siapa?
Dengan Samsi. Nah, Pak, ini kan ikut turnamen nih Pak, ada persiapan khusus nggak Pak? Oh, ada persiapan.
Kita persiapan untuk layangannya, gelasannya, untuk nanti pertandingan di federasi ini. Nah, Pak, untuk ada nggak
Sih Pak tips and trick gitu Pak untuk menang Pak untuk adu layangan ini? Oh, ada, kita kan ada sistem.
Main ganjel, ada sistem main tarik juga kan. Terus ada sistem kita uluran juga. Nah, untuk jenis layangan.
Atau jenis benangnya ini ada benang khusus nggak sih, Pak? Ada khusus untuk kita turnamen itu ada khusus. Kita.
Ada dari ini produk kita ada. Berarti ini ada.
Persiapan khusus gak Pak untuk ikut turnamen ini, Pak? Oh ada. Persiapan kita harus sehat badan juga kan.
Stamina juga kan. Jadi untuk kalau kita stabil, main juga stabil, insya Allah. Sementara itu, turnamen
Layangan aduan Piala Gubernur DKI Jakarta 2022 ini diikuti oleh 10 provinsi dengan total 500.
Peserta. Selain itu, pada turnamen ini juga ada beberapa aturan, seperti peserta yang tanding hanya

Layangan maksimal 5 sampai 6 meter saja. Jadi barang siapa
Yang bisa memutuskan benang lawannya, nah itu yang menang. Nanti yang menang ketemu yang menang sampai.
Seterusnya sampai ke babak final seperti itu. Jadi kuat-kuatan benang juga, adu teknik juga, adu.
Layangan juga semuanya dinilai. Dengan adanya turnamen layangan aduan ini diharapkan dapat
Menjadikan permainan ini masuk ke dalam kategori olahraga dan dapat dipertandingkan di kejuaraan olahraga.
Baik tingkat nasional ataupun internasional.